Nenek tua bangka yang kamu duga mirip Ibu Laras itu.
Ternyata tinggal di rumahnya Dokter Panji.
Dan Aida kelihatannya sangat dekat sekali dengan dia.
Aku lihat sendiri Aida menjemput dia di jalanan.
Pasti dia Oma Laras.
Kalau nenek tua itu sampai kenal sama Aida.
Nenek tua itu tinggal.
Dia ngelihat sekitar sini.
Berarti tinggalnya nggak jauh dari sini nih.
Sama siapa aku hubunginya ya?
Nomor rumah itu aku nggak tahu nomornya.
Tunjukkan salah satu nomor.
Aku tahu ya Allah.
Ini Aida ya?
Ini Oma Aida.
Tolong jemput Oma, Aida, ya.
Oma ada di mana sekarang?
Gak tahu di mana ini ya.
Wartelnya deket pertigaan jalan deh.
Ya udah, Aida ke sana sekarang.
Oma jangan ke mana-mana ya.
Cepet ya Aida ya.
Nyelonong aja.
Nggak ada ya?
Itu perempuan tua yang dibilang Nafa.
Dia emang benar-benar mirip Ibu Laras.
Aku harus segera menghampiri dia.
aku harus segera menghabiri dia

tau ini atau jalan lagi oma
yaudah kita pulang ya
Kok Aida bisa sama-sama dia ya?
Emang benar dia itu Ibu Laras.
Oma istirahat ya.
Oma pasti capek banget kan?
Khawatir banget sama keadaan Oma.
Yaitu nomor telepon kamu, Aida.
Yang penting sekarang aku seneng banget bisa peluk Oma begini.
Udah lama aku gak bisa sedekat ini sama Oma.
Sama kamu, Aida.
Nenek tua bangka yang kamu duga mirip Ibu Laras itu ternyata tinggal di rumahnya Dokter Panji.
Dan Aida kelihatannya sangat dekat sekali dengan dia. Aku lihat sendiri Aida menjemput dia di jalanan.
Pasti dia Oma Laras.
Gak mungkin nggak kalau nenek tua itu sampai kenal sama Aida.
Kamu harus ngelakuin sesuatu malam ini.
Siapa yang kamu maksud dengan nenek-nenek tua yang kenal Aida itu?
Kamu ada rencana apa lagi sih sama Aida?
Kamu mau apain dia lagi?
Kamu mungkin salah dengar kali.
Mungkin gara-gara pikiran kamu sekarang ke Aida terus.
Jadi kamu pikir aku lagi ngomongin Aida?
Kamu ingat kan aku pernah bilang apa?
Kamu tahu kan apa yang terjadi kalau kamu sampai apa-apain Aida lagi?
Aku akan buat kamu benar-benar menjadi milik aku.
Dan melupakan Aida untuk selamanya.
Udah, Bu, biar aku aja yang bukain.
Saya ke sini mau ngasihin ini.
Ini ada kue.
Saya yang bikin sendiri khusus untuk kalian.
Yang mudahnya sampai repot-repot kayak gini sih.
Kelihatannya kuenya enak ya.
Tapi pasti bikinnya pakai telur.
Sayang, Tante alergi sama telur.
Maaf ya Tania, kami nggak ada yang suka.
Tania kan udah capek-capek bikin sendiri kuenya.
Nggak ada salahnya kita terima.
ini gimana sih
Dulu ya.
Aku taruh dulu sebentar.
Sebenarnya saya ada salah apa sama ibu?
Kelihatannya ibu nggak suka kalau saya deket sama Aksan.
Emang saya ada salah, Ibu.
Biar saya bisa perbaiki kesalahan saya.
Kamu gak ada salah kok.
Saya cuma mau kasih satu hal sama kamu.
Mulai sekarang kamu jauhi Aksan.
Tapi kenapa, Bu?
Aksan itu nggak pernah mencintai kamu.
Dan saya nggak mau memaksakan dia untuk mencintai kamu karena saya nggak mau dia menderita.
Mulai sekarang kamu jauhin Aksan ya.
Jangan pernah dekat-dekat dia lagi.